Setelah gempa Lombok terjadi beberapa waktu lalu, TNI mengadakan kegiatan bakti sosial bagi masyarakat Lombok yang berada di Kecamatan Tanjung, Lombok Utara.
Selama 3 hari digelar, sudah sekitar 6.000 pasien datang untuk berobat di posko kesehatan.
Meski gempa telah berlalu, masyarakat Lombok masih memerlukan bantuan, terutama di bidang kesehatan.
Posko kesehatan TNI dalam rangka bakti sosial dikunjungi sekitar 6.000 pasien selama 3 hari posko dibuka.
Kebanyakan pasien berobat penyakit yang diderita pasca gempa seperti ISPA, diare, dan juga penyakit kulit.
Sekitar 100 dokter dikerahkan di posko kesehatan. Hal itu disampaikan Kepala Unit Kerma Bakti Puskes TNI Kolonel Laut Nurobi saat ditemui awak media Sabtu siang di posko kesehatan.
Sedangkan yang sekarang di Lombok ini kurang lebih ada 6.000 pasien. Dan itu semuanya sudah memenuhi target dari yang diharapkan.
Ya, untuk kali ini karena mungkin ini berkaitan dengan pasca gempa, ya, masih banyak ditemukan penyakit-penyakit pasca gempa.
Seperti penyakit ISPA, diare, kulit, ya, kemudian yang kemarin kontrol pasca operasi, operasi pasca gempa.
Sementara itu, Panglima TNI Hadi Cahyanto meninjau posko kesehatan bakti sosial TNI di Kecamatan Tanjung, Lombok Utara.
Meski gempa Lombok sudah berlalu, TNI berusaha berfokus pada pemulihan korban pasca gempa.
Bertujuan untuk memberi perhatian kepada masyarakat Lombok, TNI membuka posko kesehatan bagi warga Lombok, khususnya wilayah Tanjung Kabupaten Lombok Utara.
Selain itu tersedia posko stunting untuk mendeteksi apakah di sekitar Lombok Utara ada anak yang mengalami stunting atau tidak.
Berdasarkan tinjauan Panglima TNI, ada beberapa anak yang terkena stunting.
Ia berharap kegiatan ini dapat meningkatkan kondisi kesehatan masyarakat Lombok pasca gempa.